Sejak Juli dan Agustus 2023, kebakaran hutan dan lahan di Provinsi Kalimantan Barat kian masif.
Untuk menghentikan meluasnya kebakaran hutan dan lahan.
Balai Penegakan Hukum Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Wilayah Kalimantan.
Menyegel empat perusahaan perkebunan kelapa sawit.
Empat korporasi tersebut disegel karena area konsesi perkebunannya terbakar mencapai 1.707 hektar lebih.
Penyegelan ditandai dengan pemasangan papan larangan kegiatan dan pemasangan garis PPLH.
Nantinya proses hukum dilanjutkan oleh penyidik untuk diberikan sanksi administrasi.
Berupa pencabutan izin usaha perkebunan, ganti rugi lingkungan hidup maupun pidana.
Direktorat Jenderal Penegakan Hukum KLHK Balai Gakkum Kalimantan.
Telah melakukan penyegelan terhadap beberapa areal konsensi perusahaan.
Yang berada di Provinsi Kalimantan Barat terkait kebakaran hutan dan lahan.
Setelah sebelumnya telah mendeteksi dan melakukan pengawasan secara intensif.
Terhadap titik hotspot yang terjadi di beberapa konsensi perusahaan.
Sesuai dengan arahan Dirjen Gakkum, kami akan melakukan tindak lanjut terhadap perusahaan yang lahannya terbakar tersebut.
Sesuai prosedur dan ketentuan hukum yang berlaku.
Wahana Lingkungan Hidup atau WALHI Kalimantan Barat menilai langkah penyegelan ini masih terkesan tebang pilih.
Menurut catatan Walhi Kalbar, dalam periode bulan Agustus 2021
Ditemukan sebaran titik api yang jumlahnya mencapai 100 titik.
Di 13 perusahaan perkebunan kelapa sawit.
Selain perkebunan kelapa sawit, sebaran titik api di bulan Agustus 2023 juga berada di sejumlah konsesi hutan tanaman industri.
Yang tersebar di 20 perusahaan hutan tanaman industri.
Situasi yang terjadi sekarang ini ya, ada ribuan titik panas yang terpantau sepanjang Agustus.
Ya, setidaknya ada 7.376 titik di
Dua konsesi, baik perkebunan maupun hutan tanaman industri.
Kita melihat memang progres upaya penegakan hukum terkait dengan perusahaan atau konsesi.
Yang diduga terlibat kasus karhutla ini justru terkesan tidak segesit tahun-tahun sebelumnya gitu ya.
Mendesak proses hukum terhadap perusahaan yang membakar lahan secara sengaja.
Dapat dilakukan secara transparan dan terbuka sehingga masyarakat dapat mengawasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.